Oh, jadi ini yang namanya latihan bareng, iya?
Angel, lo ngapain sih di sini?
Latihan bareng kok cuma berdua. Yang lain mana?
Ya, yang lain lagi pada keluar cari makan kali, pipis kali, apa?
Angel, lo bisa keluar dulu gak? Gue lagi latihan.
Bara, aku tuh gak suka kamu latihan sama dia.
Asal kamu tahu, dia punya tujuan lain sama kamu.
Ngagetin aja, Nyak. Ada apa, Nyak?
Romannya si Mumun udah ada demenannya tuh.
Ya emang udah ada.
Eh, anak mana sih?
No, anak komplek depan.
Jali juga herannya.
Padahal tadinya tuh cowok galak banget.
Masa tiba-tiba berubah jadi baik bener?
Mana pakai naksir Mumun lagi.
Ngapa lu cemberut begitu?
Ya bukannya cemburunya.
Jali cuma takut.
Si Bara no udah punya pacar.
Apa lu kata?
Lu kalau ngomong bibir lu asal jeblak aja lu.
Anak gue baru bedemenan lu bilang udah ada pacarnya lagi baik.
Nyak, kapan sih Jali pernah bohong?
Kalau nya nggak percaya, samperin aja sono sendiri.
Di antara teman-teman lo di kampus yang paling suka sama dangdut siapa?
Ada tuh namanya si Kubil.
Dia itu kan kerja sambil kuliah ya, kerjanya tuh di pabrik terasi.
Jadi kalau misalnya dia udah puyeng tuh pulang-pulang, dia joget dangdutnya begini.
Pasti anaknya lucu banget ya.
Ya rada-rada sih emang.
Terus kalau lu sendiri gimana? Suka dangdut nggak?
Selama gue deket sama lo ya gue suka sama lo.
Dangdut maksudnya.
Suka sama dangdut.
Foto apa sih? Mama lagi lihat-lihat foto zaman dulu. Oh, foto waktu.
Bisa aja. Ini foto waktu mama jadi.
Jadi penyanyi terkenal. Tapi kan, Ma,
Mama kan udah kebukti.
Itu pinter nyanyi.
Kan kemarin menang kan lomba karaoke?
Hebat loh, Ma.
Kayaknya berapa hari ini.
Mama gak ngeliat Mumun deh.
Ke mana aja dia itu?
Mumun itu lagi sibuk kuliah, mah.
Sama nyari duit tuh.
Kamu kayaknya hafal bener deh.
Kamu terus-terusan jalan sama si Mumun.
Enggak lah, Ma.
Kamu suka ya sama Mumun?
Suka sama Mumun.
Bara mau mandi dulu ya, Ma.
Pesan dari calon dokter.
Katanya pesannya selalu diingat.
Biar mama cepet sembuh.
Bara mau mandi dulu ya, Ma.
Ngewujudin keinginan panitia.
Yang tadi kemarin.
Ya kita satu panggung.
Secara kan jenis musik itu tuh beda kasta.
Ah, lo ngeledek gue.
Kagak kali, bercanda.
Ih, gitu doang masukin hati.
Gue malahan juga pengen banget bisa satu panggung sama gitaris handal.
Yaudah deh, gue masuk dulu ya, ntar kita omongin lagi tuh kolaborasinya.
Tapi beneran bisa kan?
Yaudah, gue masuk nih.
Kamu ke mana sih?
Aku mau ke apotik beli obat buat mama.
Katanya hari ini mau nemenin aku ke mall beli tas.
Angel, kamu itu udah gede. Bisa kan pergi sendiri?
Kok ngomongnya gitu sih?
Jel, kamu itu harus mandiri, jangan tergantung sama orang lain.
Pokoknya aku gak mau tahu. Kamu harus temenin aku.
Aku gak mau pergi sendirian.
Ya aku juga nggak mau tahu. Aku harus ke apotek.
Jali, nanti lu tolong cekin speakernya ya. Kalau emang beneran rusak, lu bawa dah tuh ke tukang yang biasa ya.
Jangan ampe kita lagi nyanyi terus suara kita sember, ya kan?
Eh, cewek kampung.
Jal, ntar dulu nih, ada sesuatu yang harus diurus.
Lo tuh bener-bener gak tau malu ya.
Udah tahu tuh cowok punya pacar, masih aja lo deketin.
Eh, Bara itu punya gue.
Oh, jadi ngomongin Bara, terus takut diambil ya?
Ilunya aja yang ketakutan, siapa juga yang mau ngambil sih?
Lu kira gue gak tahu gaya lu nyari-nyari perhatian dia?
Norak banget, tau gak lo?
Eh, ngomongnya biasa aja bisa kan ya?
Kalau sampai gue lihat lo deket-deket sama dia, awas lo.
Hah, serah apa.
Kata lo.
Yang penting gue gak akan tinggal diam kalau sampai pacar gue lo rebut.
Lo ingat tuh ya.
Eh Mun, itu kenapa sih Angel marah-marah sama lu?
Lo lagi dekat kan sama Bara?
Kagak, biasa aja.
kok si angel marah marah sampe gitu banget ke lo
Ya lu tanya aja sama orangnya kenapa sampai begitu sama gue.
Lagian kenapa sih lo sama Angel kayaknya demen banget kalau gue musuhan sama si Bara?
Gua kasih tahu sama lo, Mun.
Si Bara itu kelakuannya nggak bener.
Attitude-nya kurang baik.
Eh Yongki, gue kasih tahu juga ya sama lo.
Lu tuh gak berhak nilai orang lain kayak begitu. Apalagi si Bara noh.
Sungguh perasaan ini gak bisa gue pendem lagi.
Gue tuh selama ini lebih nyaman temenan sama lo.
Tadi lagunya gimana deh?
Oh, jadi ini yang namanya latihan bareng, iya?
Ngapain sih di sini?
Latihan bareng kok cuma berdua. Yang lain mana?
Ya, yang lain lagi pada keluar cari makan kali, pipis kali.
Lu bisa keluar dulu gak?
Aku tuh gak suka kamu latihan sama dia.
Asal kamu tahu, dia punya tujuan lain sama kamu.
Penyanyi kampungan ini diam-diam suka sama kamu.
Dia pengen rebut kamu dari aku.
Perasaan? Emangnya dia punya perasaan?
Kalau emang dia punya perasaan, dia nggak akan ngerebut kamu dari aku.
Harus itu kamu malu tau gak? Dia itu orang gak mampu.
Dia tuh punya kelebihan yang gak kamu milikin, tau gak?
Bukannya kamu benci sama dia?
Aku benci karena aku belum kenal. Sekarang aku udah kenal.
Makanya aku kagum. Dia itu orangnya baik.
Oh, jadi kamu udah gak sayang sama aku?
Angel, bukan masalah sayang atau enggak.
Kamu tuh harus banyak niru dari dia.
Bara, kamu apa-apaan sih? Muji-muji dia terus.
Kamu udah gak cinta sama aku? Iya? Hah?